Mau ngelewatin semuanya.
Asal lo dapetin gue.
Lo harus bangun.
Lo mau denger kan jawaban gue?
Makanya lo bangun ya.
Supaya lo bisa dengar.
aku gak akan kecewa
Yaudah, Ibu hati-hati ya pulangnya.
Yang minta gue buat gak nemuin pangeran.
Maafin gue ya, Pangeran.
Dengan adanya suara gue di sana.
Semoga bisa buat lo sadar.
Kalau apa pun yang terjadi.
Gue akan selalu ada buat lo.
Pak Alex yang udah gak ada.
Aja.
What.
Minta.
Don't do that, Prince.
Saya nggak berani.
Saya mohon Pak Regar.
Cuma Pak Regar satu-satunya harapan saya.
Saya janji gak akan lama, Pak Regar.
Aku
tolong bangun ya
saya tidak sabar
jalan jalan dengan anda
Prince. Prince. Pangeran, please lo
Bangun ya. Please lo bangun. Karena
Gue pengen banget lihat mata lo lagi.
Seru-seruan sama lo. Kerja.
Bareng sama lo. Gue gak.
Sabar ngelewatin.
Mana ada lo di
Lewatin semuanya.
Sal udah pindah.
Lo harus.
Karena lo bilang lo nungguin jawaban gue. Lo mau denger kan jawaban gue? Makanya.
Lo bangun ya. Supaya
Jawaban pernyataan cinta lo ke gue.
Gue pengen ungkapin semuanya.
Ini kan suaranya Putri.
Putri khawatir banget sama gue.
Sampai dia sengaja ngerekam suaranya di sini supaya gue cepet sadar.
Apa kamu rela melepas Putri untuk pangeran?
Mama yakin kamu sangat mencintai Putri.
Kamu gak mau kehilangan Putri, kan?
Aku gak pernah ngerasa kehilangan Putri, Ma.
Karena buat aku.
Jadi sahabatnya udah lebih dari cukup, Ma.
Aku.
Apa kamu gak mau bahagia dengan memperjuangkan cinta kamu ke Putri?
Kebahagiaan aku cuma satu, Ma.
Bisa ngeliat Putri tersenyum.
Itu udah lebih dari cukup.
Dulu aku dan Alex sudah mengambil paksa harta bapaknya Putri.
Tapi sekarang takdir malah menuntun Rizky dan Pangeran untuk mencintai Putri.
Kok mama malah diem?
Apa setelah Mama tahu perasaan aku ke Putri,
Dan perasaan Putri ke pangeran.
Mama mau sama kayak Om Alex.
Mama mau ngelarang aku dekat sama Putri juga.
Mama gak mau lihat kamu menyerah begitu aja.
Mama mau kamu tetap berjuang untuk mempertahankan cinta kamu ke Putri.
Aku bisa merasakan kesedihan Rizky karena dia terpaksa harus memendam perasaannya untuk Pangeran.
aku bisa melihatnya
aku bisa melihatnya
Sampai jumpa.